Baru setahun dibangun, Saudara, 5 ruang kelas di gedung Sekolah Dasar Negeri 2 Sumur Gede Grobogan, Jawa Tengah rusak parah.
Ruang kelas tersebut sejak awal dibangun tidak pernah digunakan lantaran sejak selesai pengerjaan kondisinya sudah retak dan pecah.
Hingga kini belum ada respons dari dinas terkait atas gedung sekolah yang tak bisa digunakan.
Kondisi bangunan SD Negeri 2 Sumur Gede di Kecamatan Godong, Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah rusak parah.
Hampir di seluruh bagian mengalami keretakan.
Ditambah lagi, atap gedung juga kondisinya sudah ambrol.
Kerusakan bangunan gedung SD tersebut sudah terjadi sejak sebulan setelah selesai dibangun.
Yaitu pada tahun 2022 akhir silam.
Pembangunan 5 ruang gedung sekolah tersebut menelan biaya sekitar Rp438 juta.
Namun anggaran yang dialokasikan dengan kenyataan bangunan tak sesuai harapan para guru ataupun siswa.
Karena kondisinya sudah rusak dan hampir seluruh dinding mengalami retak dan pecah.
Demi keselamatan para siswa, pihak sekolah tak menggunakan ruang kelas yang baru dibangun.
Dan membiarkannya terbengkalai karena sudah rusak.
Bahkan pihak sekolah menempel tulisan peringatan di dinding bangunan agar para siswa tidak mendekati bangunan tersebut.
Pihak sekolah mengaku sudah melaporkan kondisi ini ke Dinas Pendidikan Grobogan.
Namun hingga setahun lebih, bangunan masih dibiarkan tak diperbaiki.
Baik siswa maupun guru menyayangkan gedung baru yang harusnya bisa menggantikan gedung lama yang sudah mulai lapuk malah tidak terpakai.
Lebih mengkhawatirkan. Pihak Komite SD Negeri 2 Sumbergede menyebut bahwa sudah ada kejanggalan.
Sejak kontraktor yang melakukan pembangunan gedung sekolah ini bekerja. Karena mereka tak
Pernah melibatkan pihak sekolah ataupun komite hingga pembangunan selesai. Bahkan tidak ada
Serah terima gedung dari pihak kontraktor kepada pihak sekolah. Kalau kerusakannya itu sudah lama.
Kerusakannya ketika kurang lebih usai bangunan tersebut, kurang lebih ya satu bulanan itu.
Sudah nampak pecah-pecah bangunan itu. Kalau bangunan itu digunakan untuk apa sih sebenarnya? Sebenarnya.
Untuk lokal kelas dan apa itu tempat koperasi SD, tapi belum sempat dipakai, terutama.
Karena kondisinya sudah cukup membahayakan menurut hemat kami, akhirnya saya tidak mengizinkan untuk ditempati. Termasuk sudah ada pemeriksaan.
Dari kejaksaan? Seingat saya pernah sekali, dan saya juga pernah ditemui oleh kejaksaan tersebut.
Terkait rusaknya bangunan gedung SDN 2 Sumur Gede yang baru seumur jagung tersebut, pihak komite
Mengaku sempat ditangani pihak Kejaksaan Negeri Grobogan. Pihaknya menunggu hasil
Pemeriksaan dari Kejaksaan Negeri Grobogan. Pihak siswa, kepala sekolah dan komite berharap yang
Berwajib mengusut adanya penyelewengan dana dalam pembangunan gedung sekolah dan tentunya meminta.
Agar gedung sekolah bisa dibangun kembali dengan kualitas yang baik, sehingga bisa dimanfaatkan.
untuk kegiatan belajar mengajar. Rifai Handoko, Kompas TV, Grobogan, Jawa Tengah.